Hingga Rabu sore, tim SAR gabungan masih terus berupaya mencari 4 orang.
Yang tertimbun longsoran tebing penahan rel kereta api.
Di Kampung Baru, Kelurahan Empang, Bogor, Jawa Barat.
Namun cuaca yang tak menentu ditambah pengikisan material puing setebal 4 meter.
Dengan alat manual dinilai cukup menguras tenaga.
Sehingga pencarian terpaksa ditunda dan akan dilanjut kembali pagi ini.
Pemukiman yang terkena tanah longsor ini memang tidak dapat dijangkau.
Kendaraan roda 4 termasuk alat berat.
Di sini akses untuk alat untuk semacam belko lah agak sulit, tidak bisa masuk.
Jadi butuh tenaga yang cukup banyak.
Hari ini tadi sempat hujan, jadi hujan tadi kami hentikan sementara.
Karena masih ada potensi longsoran susulan.
Sementara itu, untuk menghindari bahaya longsor susulan,
BNPB telah mengungsikan seluruh warga ke gedung sekolah setempat.
Pemerintah juga menetapkan status tanggap darurat selama 2
Pekan ke depan.
Nantinya seluruh warga terdampak akan ditanggung tempat kontrakan sementara.
Sebelum direlokasi permanen ke kawasan Pamoyanan.
Menurut keterangan dari Pak Camat sekitar 80 sampai 100 kepala keluarga.
Ini pun kita jamin kebutuhan dasar hidupnya selama di pengungsian.
Kita masa tanggap darurat ini selama 2 minggu.
Dari pemerintah pusat melalui BNPB membantu namanya dana tunggu hunian.
Atau dana kontrak rumah.
Hingga Rabu sore, PT KAI Daob 1 Jakarta bersama Badan Perkeretaapian Jabar.
Juga terus melakukan perbaikan jalur rel ganda di titik longsoran di lintasan KM 100.
Kelurahan Empang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Bencana tebing longsor yang terjadi Selasa malam membuat terputusnya satu jalur rel sejauh 25 meter.
Selain memasang bantalan karung, petugas juga melakukan penguatan struktur jalur.
Pihak KAI menargetkan penguatan konstruksi.
Dikebut selama 2 hari agar nantinya kereta dapat melintas di satu jalur pergantian.
Longsorannya tebing penahan rel kereta di Kelurahan Empang, Kota Bogor, Jawa Barat terjadi Selasa malam.
Usai hujan deras mengguyur selama 5 jam.
Rumah warga tertimbun, 2 orang meninggal dunia, dan 11 lainnya berhasil diselamatkan.
Dan saat ini dirawat di RSUD Kota Bogor, satu di antaranya dalam kondisi kritis.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.